masih bersama sule parti delapan puluh tujuh
hingga objek jualan pentolnya mulai ada peningkatan
Omset jualan pentolnya mulai ada peningkatan. Jualannya pun semakin laris manis setelah aksinya diposting di sosial media.
Bahkan Cak Sule mendapat sebutan baru, yaitu penjual pentol DJ.
Terus saya kasih mic ini biar anak-anak bisa nyanyi.
Kalau nggak ada orang, ada anak kecil satu saya kasih, datang semuanya.
Tak hanya nge-DJ, kadang Soleh juga menyanyikan lagu dangdut, pop, dan keroncong.
Tak jarang yang diputar adalah lagu yang dipesan oleh pelanggannya.
Hanya butuh waktu sekitar 6 jam, pentol di gerobaknya terjual habis.
Harga pentolnya Rp500.
Kini dengan inovasi baru yang dilakukannya,
Casule sanggup meraup laba 100.000 hingga Rp150.000 perharinya.
Miftahul Arief, Gresik, Jawa Timur.